Cewek tuh gak mau ngasih jawaban duluan ke cowok.
Dia tuh pengennya cowok usaha dulu.
Kasih yang romantis lah ke cewek, baru dia kasih jawaban, ya nggak?
Iyalah, lu cemen banget sih.
Ya paling enggak lu harus buat momen yang gak bakal terlupakan sama Reva.
Atau apalah gitu-gitulah.
Itu mah udah basi kali, gak romantis.
Terus menurut lu yang romantis kayak gimana?
Jemputin Neng Raya.
Dadakan pisan ini.
Om sibuk pisan di bengkel.
yaudah kalau gitu saya jalan sekarang deh
Ya, saya jemput Raya.
Oh, mantap kalau gitu.
Terima kasih ya.
Makasih, Om.
Nunggunya lama ya.
Memangnya motornya kenapa?
Motornya kebanjiran mungkin, Bang.
Wah, businya sepertinya mah itu mah.
Seperti busi.
Bisa aja.
Ayo tuh, dilihat.
Dia akan jadi bodyguardnya Reva.
Dia akan jaga supaya Reva nggak dideket deketin sama Boy.
Dan dia ini benar-benar jago bela dirinya, Mas.
Jadi kamu jago bela diri?
Saya perlu membuktikan itu.
Karena yang jadi target kamu itu bukan orang sembarangan.
Dia tuh juara.
Juara nasional kejuaraan bela diri.
Jadi kalau kamu hanya mengandalkan badan kamu yang besar, nggak punya bela diri, nggak mungkin kamu bisa ngalahin dia.
Mas, dia beneran jago, Mas.
Gak perlu khawatir.
Beneran deh, Mas.
Yang Mas butuhkan adalah bukti.
Bapak meragukan kemampuan saya?
Bukan meragukan, cuman saya perlu bukti.
Bapak mau lihat?
Bung, itu kalau nggak dipasang lagi ntar jatuh ini meja.
Kalau nggak nih, jatuh ini meja.
Mas, aku nggak salah pilih kan? Bener kan, Mas?
Oke, kamu memang pintar nyari orang.
Ini bayaran kamu.
Dan ini adalah foto yang menjadi targetnya.
Kamu kasih tahu dia, jangan sampai dia bisa mendekati anak saya, Reva.
Terserah, terserah bagaimana caranya.
Tapi yang pasti jangan pernah sampai bisa mendekati Reva.
Satu hal lagi, kalau dia ngeyel, kamu hajar dia.
Kamu hajar dia sampai pletot kayak tadi.
Dan kamu kalau perlu lurusin lagi, balikin lagi.
Tenang, Pak, itu gampang, soal kecil.
Kalau sampai dia menyenggol anak Bapak sedikit pun, saya akan hajar dia.
Gak percuma saya bayar kamu mahal.
Hajar dia sampai remuk kalau perlu.
Kok dihajar?
Aduh, gimana nih?
Kan maksud gue, ini bodyguard buat nakutin Reva.
Supaya dia gak nemuin Boy.
Kenapa jadi malah Boy yang mau dihajar?
Gak apa-apa, dihajar aja.
Kenapa kalian mikir sesuatu? Ngomong aja.
Lagi mikir aja, Mas, gimana cara ngenalin Bagas ini ke Boy gitu.
Nanti maka saya akan tulis. Boleh fotonya sebentar?
Mas akan tulis alamatnya di sini.
Kemudian Mas akan suruh supir untuk ngantar dia ke sana.
Siap, Pak. Saya akan kerjakan tugas saya.
Kamu pintar, kamu pintar sekali nyari orang.
Kayaknya aku harus kasih arahan dulu ke Bagas untuk bilang kalau misalkan terjadi sesuatu sama Boy.
Dan kalau Bagas ketangkap polisi, jangan sampai Bagas itu membawa nama kita.
Itu kan membahayakan kita juga, Mas. Benar nggak?
Dan Mas gak nyangka kalau.
Pasti gak kepikiran ke situ.
Iya mas, itu kan memang tugas aku untuk mikirin sedetail itu.
Jadi sekarang aku samperin Bagas untuk tidak melakukan hal itu.
Ada satu hal lagi.
Kasih tahu dia, suruh dia pakai ya baju safari lah biar kayak bodyguardnya artis-artis ya.
Gampang, Mas. Aku keluar dulu.
Ada apa lagi, Bu?
Gini, pesan dari suami saya, kamu jangan terlalu menghajar Boy.
Jangan terlalu dikasih pelajaran karena bagaimanapun dia anak sekolahan.
Dan dia itu bukan tandingan kamu, mengerti?
Baik, Bu. Tapi kalau dia masih rese dan nggak bisa diperingatin,
Saya tetap akan hajar itu anak.
Eh, jangan dipukul boynya, jangan.
Bu, kalau saya tidak pukul dia, ngapain Ibu sewa saya?
Saya ini kan bodyguard. Emang dibayar untuk pukul orang.
Iya, tapi maksud.
Jangan khawatir, Bu. Saya akan kerjakan tugas saya ini semampu saya.
Yaitu mukul orang.
Ah, tunggu. Pesan suami saya, kamu itu pakai baju safari. Itu artinya.
Kamu harus punya etika yang baik juga.
Ngerti kan maksudnya?
Baik, Bu. Permisi.
Salah gue juga sih.
Lagian ngapain gue ngasih ide ke Mas B untuk sewa bodyguard buat Reva?
Nah, sekarang jadi sasaran siapa?
Boy, Boy mau dipukulin sama dia.
Kamu bakalan babak belur.
Ya, gue sih sebenarnya pengen secepatnya jadian sama dia.
Cuman sampai sekarang kan dia belum ngasih jawaban buat gue.
Ya lu pakai trik dong, men. Masa mesti gua ajarin sih?
Bener tuh kata Ian.
Nih, Boy, asal lo tau ya.
Cewek tuh gak mau ngasih jawaban duluan ke cowok.
Dia tuh pengennya cowok usaha dulu.
Kasih yang romantis lah ke cewek, baru dia kasih jawaban.
Iyalah, lu cemen banget sih.
Ya paling enggak lu harus buat momen yang gak bakal terlupakan sama Reva.
Atau apalah gitu-gitulah.
Itu mah udah basi kali, gak romantis.
Terus menurut lu yang romantis kayak gimana?
Lo tenang aja.
Gue udah punya rencana.
Wah, gua tahu nih.
Lo pasti mau ngajak Reva ke tempat yang belum pernah didatengin sama Reva.
Biar dia langsung ngasih jawaban ya gak?
Nah iya benar.
Gue sih sekarang lagi nunggu momen yang pas aja.
Biar Reva tuh gak bakalan ngelupain momen yang sangat indah.
Ya, gue sih pengen nembaknya di angkot.
Lu mah kejam banget sih.
Masa nembaknya diangkut?
Gue serius kali gak main-main.
Justru Reva tuh gak bakalan ngelupain momen-momen kayak gitu.
Kan kalau momen-momen yang mewah, yang ya kelasnya beda lah gitu kan udah biasa.
Dan lo berdua jangan ember ya mulutnya ya.
Tenang men, semuanya aman.
Yaudah, yaudah. Doain gue ya.
Enggak, lu pijitin gue aja.
Seneng gue kalau brother gue kayak gini nih.
Nah, tuh dia tuh, Non Reva tuh, Bang.
Jadi itu yang namanya Non Reva.
Lu tunggu sini sebentar ya.
Gue mau samperin mereka.